Pesen rendang sama es gula batu satu.
Jalannya cepet loh.
Lu udah kelar beresin WC-nya?
Apaan sih mata?
Eh, gue tuh baru ngerjain WC Putra tau gak?
Ini mau ngerjain WC Putri, bantuin lah ya.
Terus Pak Umar ngeliat, yang ada Pak Umar marah.
Terus hukuman lu ditambahin.
Jadi ya masa nggak kelar-kelar hukuman lo?
Jadi mending kita bantu doa.
Si Darren makan ketupat.
Si Carlo menuntut ilmu. Semangat Walas.
Mak ngapain ke sini?
Mak mau ngasih door prize buat lu.
Pokoknya itu deh maksudnya.
Mak rindu, kangen berat sama si Neng.
Kamu yang sudah bolos 5 hari.
Hari ini juga sepulang sekolah.
Kamu harus bersihin semua WC yang ada di sekolah ini.
Semua WC, Pak.
Lo mau bunuh diri?
Gue mau lewat nih, minggir lo.
Gue gak akan minggir kalau lo belum janji sama gue.
Izinin aku ngerawat papa ya.
Tolong, Pak, kasih kesempatan sama Wulan untuk merawat Papa.
Kalau Papa tetap maksain untuk Wulan belajar di luar negeri.
Gue ngerasain ketulusan lo, Lan.
Dan gue berharap.
Ngerti ketulusan lo.
Tapi nggak ada solidar-solidarnya.
Five nih.
Woi.
Eh, makanannya cepet lo. Apaan sih lu?
Eh, lu udah kelar bersihin WC?

Eh, gue tuh baru ngerjain WC Putra tau gak?
Ini mau ngerjain WC Putri, bantuin lah ya.
Terus Pak Umar ngeliat, yang ada Pak Umar marah.
Terus hukuman lu ditambahin.
Jadi ya masa gak kelar-kelar hukuman lo?

Jadi mending kita bantu doa.
Alibi lo semua. Yaudah. Semangat ya. Iya, semangat, semangat. Si Darren makan ketupat.
Si Carlo menuntut ilmu.
Semangat wahai sahabat. Doa kami menyertaimu.
Lanjut lagi yuk.
Tolong, tolong, tolong.
Histeris banget tuh.
Ada apa kah?
tadi ada orang teriak pak
Barusan, Pak. Iyo, Pak.
Sekali. Tadi ada orang teriak.
Pak. Iya, saya juga.

Kita akan tahu setelah kita masuk ke dalam, Pak.
Lu apain anak orang, Sam, sampai berteriak?
Histeris, dalam euforia gitu.
Saya habis beres-beres.
Untuk ganggu orang.
Kamu Prilly kan?
Kamu diapain sama Semper?
Ini semua cuma salah paham doang, Pak.
Kalau begitu hukumannya.
Terusin besok. Sekarang kamu boleh pulang.
Pulang sekolah nggak pulang.
Syukurlah kita pulang.
Kalian ini dari tadi berisik terus.
Ya Pak, ampun, Pak. Kalian mau dikasih hukuman?
Mulut saya mau udah getar, Pak.
Sudah, sudah. Sekarang kalian keluar.
Sampai Pak Umar marah-marah deh.
Harusnya kan aku yang minta maaf sama Kak Sam.
Gara-gara aku, Kak Sam dimarahin sama Pak Umar.
Gue duluan ya.
Gue ngelakuin ini semua itu karena terpaksa.
Terpaksa kenapa sih, Fon?
tidak ada yang maksa
tidak ada yang maksa
tidak ada yang maksa
Gue.
Gue diancam sama Yasmin.
tidak ada yang maksa
Lo.
Diancam sama Yasmin.
Terus lo kalah gitu?
Yasmin itu bukan siapa-siapa.
Ya gue tahu.
Yasmin ngedenger semua omongan kita di cafe Diandra.
Kalau sampai rekaman itu jatuh ke tangan Om Andika.
Devon, lo gak perlu takut.
Dia itu cuma ngancem lo doang.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Lo harus tetap ngelakuin rencana kita.
Gue gak mau ngambil resiko.
Gue gak akan bisa lagi dapetin Wulan.
Gimana kalau kita beresin si Yasmin dulu?
Gue pengen banget kasih pelajaran buat dia.
Itu cewek diapain ya?
Gue punya ide.
Aku mohon sekali lagi sama papa.
Izinin aku tinggal di sini aja.
Ternyata Wulan harus tetap balik ke rumahnya.